Tragedi Kanjuruhan yang menewaskan 135 orang masih membayangi derby Jawa Timur antara Persebaya dan Arema FC.
Dalam pekan ke-13 Liga 1 Sabtu 23 September 2023 di Stadion Gelora Bung Tomo.
Maka demi alasan keamanan, manajemen Persebaya hanya diizinkan menjual 25.000 lembar tiket.
Atau separuh dari kapasitas stadion sekitar 45.000 penonton.
Hal ini diungkapkan manajer Persebaya Surabaya Yahya Alkatiri pada Rabu sore setelah menyaksikan latihan rutin Persebaya di lapangan Thor.
Adapun harga tiket ekonomi mengalami kenaikan dari Rp100.000 menjadi Rp150.000 hingga Rp200.000.
Sedangkan harga tiket VVIP menjadi sekitar Rp300.000 dari harga sebelumnya Rp250.000.
Persiapan sendiri bagaimana sejauh ini, Pak? Kalau persiapan alhamdulillah ini coach sudah memimpin dan semoga akan lebih baik lagi seperti itu. Setelah lawan Arema masih di PT atau seperti apa? Oke, Pak. Waduh, itu aku nggak tahu.
Sementara itu, pelatih baru Persebaya Surabaya, Josep Gombau, baru pertama kali melatih setelah 2 hari sebelumnya melakukan observasi kepada para pemain.
Menu latihan yang diberikan pun berbeda dengan sebelumnya.
Sejumlah pemain melakukan latihan fisik dan disusul latihan teknik menyerang bagi pemain depan.
Serta latihan teknik bertahan bagi pemain belakang.
Selain itu, latihan ball possession dilakukan oleh semua pemain.
Joseph mengaku sedang mempersiapkan tim untuk menghadapi Arema dan berfokus mengawali debutnya dengan kemenangan dalam derby Jawa Timur yang syarat gengsi.
Persebaya di atas kertas sangat diunggulkan.
Selain bermain di hadapan publik sendiri, posisi Persebaya kini berada di peringkat 8 klasemen sementara dengan 18 poin.
Sedangkan Arema berada di zona degradasi di peringkat 16 dengan 10 poin. Tribroto Purnawanto, Surabaya.